Thailand akan menjadi tuan rumah bagi 32 negara yang bertarung untuk memperebutkan lambang supremasi bulu tangkis beregu putra dan putri Piala Thomas dan Uber.
Digelar di Impact Arena Bangkok, pertandingan Piala Thomas dan Uber akan berlangsung dari tanggal 20 hingga 27 Mei 2018.
Dalam konferensi pers yang diadakan Sabtu siang, tim Thomas Denmark dan tim Uber Tiongkok sebagai juara bertahan mengakui ketatnya persaingan untuk memperebutkan gelar juara tahun ini.
Di Piala Thomas, Jepang, Korea Selatan, Tiongkok, dan Indonesia dianggap oleh Denmark sebagai lawan tangguh.
Sementara di Piala Uber, Jepang dan tuan rumah Thailand akan menjadi salah satu lawan berat bagi Tiongkok.
Namun walau begitu, sebagai juara bertahan keduanya cukup optimis untuk dapat mempertahankan gelar.
Sebagai juara bertahan, tim Thomas Denmark dan tim Uber Tiongkok baru akan bertanding di hari Senin mendatang.
Denmark akan menghadapi tim debutan Aljazair, sementara tim Uber Tiongkok akan melawan Perancis. I think we have a strong